Dan PT Pertamina resmi melakukan uji pasar LPG Bright Gas 3 kg non-subsidi mulai Juli 2018.
Di tahap awal uji pasar, PT Pertamina mendistribusikan total 5.000 tabung di dua kota besar, Jakarta dan Surabaya.
Dalam tahap uji pasar, PT Pertamina menjual LPG non-subsidi 3 kg di kisaran harga Rp39 sampai Rp40.000.
Hal tersebut disampaikan langsung Direktur Pemasaran Retail PT Pertamina, Masud Kamid.
Dalam sosialisasi uji pasar LPG non-subsidi Bright Gas 3 kg di SPBU Koko Kuningan, Jakarta Selatan pada Selasa siang.
Dibanderol dengan harga lebih dari dua kali lipat lebih mahal dibandingkan LPG 3 kg bersubsidi.
Masud mengatakan edisi LPG Bright Gas 3 kg memang menyasar kalangan masyarakat dengan ekonomi mampu.
Karena itu ia menjamin PT Pertamina tetap akan menjamin ketersediaan LPG 3 kg bersubsidi.
Dalam tahap awal, Bright Gas 3 kg non.
Subsidi ini didistribusikan melalui SPBU di sejumlah lokasi yang berdaya beli tinggi.
Pertamina ingin mensolusi kebutuhan LPG 3 kilo untuk non-subsidi.
Ini kita tujukan untuk target market spesial di mana mereka memang perlu LPG 3 kilo untuk kepentingan mereka sehari-hari.
Yang selama ini Pertamina belum bisa kasih solusi.
Nah, hari ini melalui LPG Bright.

mereka juga tidak mau menerima bahan bakar subsidi dalam hal ini lpg
namun mereka kebutuhannya tidak terlalu banyak

Secara ekonomi mampu, mereka juga tidak.
dikatakan kepala kereta makzernya seperti ini
Namun mereka.
Nggak terlalu banyak. Saya